Berdasarkan dalil yang dikemukakan oleh penuntut umum tersebut.
Maka penuntut umum memohon kepada majelis hakim.
Yang mengadili perkara ini dengan menyatakan.
Menolak seluruh dalil eksepsi atau nota keberatan.
Dari penasihat hukum terdakwa Putri Candrawati.
Menerima surat dakwaan penuntut umum.
Tanggal 5 Oktober.
Karena telah memenuhi unsur formil dan material.
Menyatakan pemeriksaan terdakwa Putri Candrawati.
Tetap dilanjutkan berdasarkan surat dakwaan.
Tanggal 5 Oktober.
Menyatakan terdakwa berdasarkan dalil yang dikemukakan oleh penuntut umum tersebut.
Maka penuntut umum memohon kepada majelis hakim.
Yang mengadili perkara ini dengan menyatakan.
Menolak seluruh dalil eksepsi atau nota keberatan.
Dari penasihat hukum terdakwa Putri Candrawati.
Menerima surat dakwaan penuntut umum.

KTSL garis miring 10 garis miring 2022 tanggal

Pemeriksaan terdakwa Putri Candrawati.
Tetap dilanjutkan berdasarkan surat dakwaan.
Tanggal 5 Oktober.
Menyatakan terdakwa Putri Candrawati.
Tetap berada dalam tahanan.
Demikian tanggapan penuntut umum atas eksepsi.
Atau nota keberatan.
Penasihat hukum terdakwa.
Kami bacakan dan diserahkan dalam sidang hari ini.
Kamis tanggal 20 Oktober tahun 2000.
Demikian tadi tanggapan jaksa atas eksepsi.
Atau keberatan dari tim penasihat hukum terdakwa.
Karena sudah lengkap.
Maka kami akan tunda untuk putusan sela.
Yaitu kami rencanakan pada sidang hari Rabu mendatang.
Dan kami jadwalkan semua putusan sela.
Untuk di hari Rabu mendatang.
Tanggal 26 Oktober.